Aduh Ren, ih mama ngeri banget sih denger cerita kamu itu.
Aku jadi nyesel nih cerita ke mama.
Takutnya mama kepikiran.
Lagian kan mama juga baru sembuh dari sakit, Ma.
Ren, ini tuh untung ya Mama denger cerita ini langsung dari kamu.
Coba kalau mama dengar dari orang lain.
Yaudah, yang penting mama jangan khawatir.
Insya Allah aku bisa jaga diriku.
Bisa lebih tenang, saya harap.
Mbak Elsa.
Maaf jika menyinggung.
Apa akhir-akhir ini Mbak Elsa sempat ada keributan dengan orang lain?
Gak ada lah, emang saya bilang masalah apa?
Intinya gini ya.
Seperti yang udah kita bahas tadi.
Ini kemungkinan besar ada hubungannya sama Ricky.
Dan Papa masih ingat kan yang sempat Nino bilang?
Kenapa Ricky terus sih?
Dia kan udah di penjara, emang gak selesai-selesai apa masalahnya?
Ya, tapi kan Ricky di penjara karena kamu, bukan?
Yang saya tahu itu ya.
Ya kenapa saya yang disalahin?
Ya harus polisi dong yang ngejagain saya.
Supaya saya nggak diserang sama komplotannya Ricky itu.
Iya, harusnya sih begitu.
Tapi kan kamu tahu tugasnya polisi itu ada banyak, Sa.
Dan kalau cuma soal dilempar telur, nggak mungkin juga kamu mesti dikawal 24 jam.
Kecuali ada masalah lain yang lebih serius.
Misalnya kamu diancam.
Jadi takut aku, Ma.
Sekarang intinya kita semua, bukan hanya Elsa, tapi semuanya.
Rumah kamu, rumah kita semua.
Kita harus jaga diri.
Lebih mawas diri, lebih waspada intinya ya.
Apa pun yang berhubungan sama keluarga saya.
Jika mereka mengancam.
Saya sendiri yang akan pasang badan.
Meskipun saya belum ingat semuanya.
Keluarga adalah yang utama.
Ingat juga kondisi kamu.
Minta bantuan papa, ada Randy, ada semuanya di sini.
Membuat jebakan seperti ini.
Dan memang benar.
Penyerangnya mengira kalau.
Mobil ini ditumpangi oleh Pak Surya dan keluarganya.
Padahal Pak Surya dan keluarganya sudah menaiki mobil taksi online.
Oke, sekarang kita ikutin terus motor Pak Al.
Baik, Pak Randy.
Bawa motornya kenceng banget.
Saya melihat semangat Pak Al.
Saya jadi merasa.
Melihat Pak Al yang dulu lagi.
Seolah nggak lupa ingatan.
Saya juga merasa seperti itu.
Rena akhirnya bobok juga.
Mungkin dia karena capek juga kali ya.
Mirna, kamu udah kembali.
Saya tahu kamu capek.
Gimana tadi acaranya, aman?
Alhamdulillah acara berjalan dengan lancar.
Karena Andin juga perlu istirahat.
Terus juga kalau misalkan terlalu rame.
Sama susternya kan nggak boleh.
Dokternya juga gitu, Bu.
Namanya juga di rumah sakit.
Dan Andin kan perlu banyak istirahat.
Cuman ya saya doakan semoga dengan.
Small little party dari kalian.
Menjadi bahagia.
Terus orang kalau bahagia kan.
Imunitas tubuhnya naik.
Mudah-mudahan Andin cepet pulang ya, Bu.
Ya. Oh, tadi juga udah disampaikan juga, Bu.
Ya, salam dari Bu Bos.
Pak Bos udah jelasin kalau Bu Bos nggak bisa datang.
Karena harus jaga Askara di rumah gitu.
Aduh, ngeliat Andin tuh kayaknya terharu.
Banget mandangin Pak Bos.
Karena ngasih surprise kecil-kecilan gitu.
Maksudnya saya bisa merasakan sih perasaannya Andin.
2 tahun dia tidak bertemu dengan Al.
Sekarang Al ada di depan dia.
Pasti saya kebayang muka dan wajah bahagianya dia.
Walaupun keadaan tidak sama ya.
Terima kasih ya udah bantu arrange semuanya juga ya.
Dan ya selama Kiki nggak ada kan.
Kamu juga udah ngurusin rumah, ngurusin anak anak.
Aman bu, aman.
Kamu istirahat deh ya.
Beneran, Bu, gak apa-apa.
Beneran gak apa-apa, biar Askara sama saya.
Lagian Askara seneng kok sama omanya.
Waktu kalian pergi, Askara tuh udah nurut banget.
Gak rewel kalau sama omanya. Seru ya.
Tidur, tidur, tidur, tidur beneran.
Ibu selamat istirahat ya, Bu.
Tapi tadi Al juga tampak bahagia kan?
Oh, pasti dong.
Apalagi Rena. Semuanya tampak bahagia.
Semoga ingatannya cepat kembali ya.
dengan semua semua happy things like this
Selamat istirahat, Bu.
Kagak bisa ngebales pakai bahasa Inggris, Bu.
Sayang, cucunya Oma udah tidur.
Sayang, aduh ini digigit nyamuk.
Tuh, tuh, tuh.
Oh, anak pinter.
Mama kamu cepet pulang.
Kamu cepet kumpul sama mama kamu.
Mama gak bisa ikut merayakan ulang tahun kamu.
Karena mama jagain Askara.
Mama cuma bisa mendoakan.
Semoga di hari ulang tahun kamu, kamu selalu sehat.
Kado terindah buat kamu sudah hadir, Nin.
Aldebaran kembali ke dalam pelukan kita semua.
Dengan raga yang sehat.
Walaupun ingatannya sedikit terganggu.
Kita akan sama-sama mengembalikan memori dan kenangan.
Untuk Aldebaran bisa ingat kembali semuanya.
Mama percaya itu kok.
Kado terindah kamu ada di depan mama juga nih.
Lagi mama jagain, lagi tidur.
Kalau mamanya udah sembuh.
Kita rayain rame rame lagi di rumah.
Sekarang kamu sama Oma dulu ya.
Udah ada nyamuk ya. Eh, melek.
Tidur lagi ya dong.

Pak, sepertinya mobil dan motor tadi diperintahkan oleh orang yang sama.
Saya juga duga kayak begitu.
Itu yang belum kita prediksikan tadi kan?
Dan kita harus lebih hati-hati lagi, Pak.
Karena mereka bisa senekat itu dan kita nggak tahu siapa yang sebenarnya mereka incar.
Itu mulai sekarang kita harus perketat penjagaan.
Riza, tolong kamu perketat lagi rumah Pondok Pelita bersama anak buah kamu ya.
Satu lagi, Za.
Saya minta ke mana pun keluarga saya atau Reina pergi, kamu yang jaga ya.

Eh, dia pikir gua nggak bisa baca rencananya.
Kalau rencana dia berjalan, rencana kita juga harus pasti berjalan.
Kalau kita susah untuk dapatin Elsa, anak dan bininya, kita sikat juga.
kita sikat juga
Supaya Aldebaran Alfahri.
Memberikan Elsa pada kita.
Jadi kan kerjaan kita bisa ringan.
Kita pakai tangan Aldebaran untuk dapatin Elsa.
Kalau tidak, anak dan bininya tidak bisa selamat.
Sebenarnya yang diteror itu kayaknya bukan aku atau keluarga kita deh.
Kayaknya ini mau neror Aldebaran, Ma.
Neror ini tahu kalau kita ada di luar, makanya kita yang kena.
Kamu kok masih bisa kepikiran buat nyalahin orang lain?
Mama juga gak habis pikir.
Mama udah tahu kan?
Apa yang didengar Nino.
Iya, Pa, iya, Ma.
tidak ada apa apa mas
tai nanti lihat dong
aku lagi gak ke china
Ya? Wow.
Oh, masih.
katanya dia begitu

saya kesiangan maaf ya bu
Maaf ya, Bu.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, sebentar, sebentar, sebentar.
Silahkan duduk, duduk, duduk, duduk, makan, makan.
Kamu bilang kamu kesiangan, tapi ini sudah lengkap semuanya, siapa yang masak ya?
Oh, saya
Ini masih pagi udah ready this much, terus kamu kesiangan.
Kamu gak usah pura-pura.
Bu, beneran Bu, saya makanya langsung buru-buru ke sini karena kesiangan.
Ini siapa yang nyiapin ya?
Selamat pagi.
Yeay, semuanya. Ya ampun, Kiki.
Aduh, Miss Kikiku sudah kembali.
Aduh, jadi kamu yang nyiapin ini semua.
Yang manis.
Kiki udah pulang.
Gue butuh lu banget, Ki.
Sayang.
Putri ceritanya Miss Kiki.
Miss Kiki juga kangen sama kamu sayang.
Gimana kabar ibu, kabar di kampung semuanya?
Ternyata kemarin itu ibu sakit tipes, kecapean.
Terus sempat dibawa ke rumah sakit itu, Bu.
Pas keadaan udah membaik, Kiki langsung buru-buru deh balik ke sini.
Terus Miss Kiki nyampainya subuh.
Nah, habis itu Miss Kiki langsung masak deh daripada nggak bisa tidur kan.
Udah gitu ngeliat Mbak Mirna juga tidur kayaknya.
Lelap banget, Bu.
Yaudah lagi aja yang turun tangan.
Kirain Mirna udah ready pagi-pagi luar biasa.
Untung lu udah balik ya, Ki.
Itu bener-bener butuh yang namanya cara pemikiran seorang Miss Kiki.
Oh, berarti bener feeling Kiki.
Kiki juga kepikiran ibu soalnya kan.
Mbak Andin kan dirawat di rumah sakit, nge-handle Reina, nge-handle Askara.
Untungnya Rena sama Suster Mirna.
Askara masih sama omanya aman.
Kalau sama kamu kan Askara jumpalitan, sama saya tenang. Oh.
Berarti kita kasih ke ibu aja.
Daripada terlambat sekolah, Rena sarapan dulu.
By the way, Mirna sekarang suka bengong loh, Ki. Enggak, Ki.
Iya, terima kasih.
Oh ya, Sus, hari ini ada acara kan? Oh.
Suster tahu.
Itu, Bu, persiapan acara Parents Day.
Iya, jadi hari ini tuh ada latihannya dulu.
Oke. Parents Day ya?
Ya tetep aja, Ma.
Nggak bisa, tetap harus kita.
Mah, Pah, aku berangkat ke kantor ya.
Aku sebenarnya ngeri sih.
Cuma ya kalau nggak ke kantor kan nanti aku dipecat gimana?
Iya, jangan sampai kejadian kemarin keulang lagi.
Ya. Lagian.
Gue itu mau selidikin soal email kantor ke Nino.
Pitching, maksudnya apa coba? Kenapa gue nggak ikut?
Apa mau Papa antar aja kamu ke kantor?
Nggak usah, Pak. Kayaknya taksi onlineku juga udah datang.
Aku berangkat ya.
Tetap waspada ya sayang.
Waalaikumsalam.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Maaf Pak, boleh tunggu sebentar ya, ada yang ketinggalan.
Aku berharap, Ma, nggak ada lagi teror-teror yang mengancam keluarga kita.
Aku juga berharapnya seperti itu.
Memang saat ini kita itu harus ekstra waspada, Pak.
Iya, dan kemarin aja kita belum tahu loh. Ini ulah siapa?
kalau papa tetap mikirnya enrique
Kenapa kamu balik lagi? Ada yang ketinggalan?
Kayaknya lebih baik Papa anterin aku ke kantor deh, Pa.
Aku bukannya takut, Pak, tapi.
Yaudah, Papa ambil dompet sebentar.
Ya, tapi papa mikir jangan aku ini penakut ya, Pa.
Aku berani kok. Cuma ya untuk saat ini kan kita harus waspada.
Jaga-jaga aja, Pak.
Bentar ya.

ditinggal pulang kampung eh gimana ibu aman sudah
Sudah? Bu.
Ada siapa itu? Ada siapa?
Gak usah dadah, lihat fotonya ini loh.
Papa. Coba papanya nggak dilihat sih.
Dia ngeliatin.
Kangen mama ya?
Ntar mama juga pulang kalau udah sembuh ya.
Tuh sana main sama tuh ajakin main.
Ke mana sih kamu?
Ini mau dibikinin tanda tangan sini.
Senang ya kamu ngeliat anak kamu.
Gemesnya. Terus kok kamu udah pulang sih, Al?
Kangen sama Askara atau apa? Ada.
Enggak, semalam itu kan waktu ngasih kejutan buat Andin.
Rena itu pengen tidur di situ.
Terus ya ada rasa bersalah juga lah.
Karena nggak bisa ngizinin Rena di sana.
Rena juga kangen sama saya juga. Jadinya saya mau kasih kejutan buat Rena.
Makanya pagi-pagi ini pulang mau nganterin rena sekolah.
Oh. Nanti Rena sekolah.
Sekalian juga mau ngecek jalanan menuju sekolahnya Rena itu aman apa enggak.
Saya mau bicara dulu sebentar.
Kamu bisa bawa Askara sekali.
iya asghar dulu
Ini perlu dibawa nggak?
Kita main di kamar yuk.
bawa asghar bu
Nih. Sini aja, Mas.
Awas, awas jatuh.
Ke kamar dulu ya.
Iya, saya mau ngecek jalanan menuju sekolah Rena aman atau enggak karena gini, Mama.
Karena mama nggak ikut semalam kan. Jadi ada beberapa yang mama lewatkan.
Papa Surya, Mama Sarah, dan Elsa ketika menuju ke rumah sakit itu mendapatkan teror. Dari
Katanya kaca mobilnya itu dilempar telur.
Tapi Papa Surya tetap menjalankan mobil sampai benar-benar sampai tujuan rumah sakit ini.
Karena kalau misalkan berhenti kan takutnya di jalan langsung.
Sorry mama potong, dari siapa, apa, semuanya udah ketahuan belum atau?
Ini masih dugaan.
Ini masih dugaan.
Karena menurutku semuanya berawal dari Elsa.
Berawal dari Elsa merembet ke semuanya.
Dugaan saya, dugaan Randy, dugaan Riza, dugaan Papa Surya, menduga ini ada hubungannya sama Ricky lagi.
Ingat yang waktu.
Oh my God.
Kemarin di pengadilan yang saya cerita.
Yang kepala saya dihajar pakai batu.
Itu kan orang-orangnya Ricky juga.
Ricky ini kan menyimpan dendam juga dengan Elsa.
Bisa aja memang tujuannya Elsa.
Tapi untuk lebih waspada lagi karena kemarin saya juga ikut terlibat kan.
Karena Ricky pernah mengancam Andin di pengadilan.
Takutnya ini juga merembet lagi, Ma.
Gimana pun Elsa dan Andin ini kan kakak adik.
Makanya saya coba jaga-jaga semuanya, memperketat penjagaan.
Sekarang saya mau ngecek secara langsung perjalanan menuju sekolahnya Rena itu aman apa tidak.
Di sini akan.
Ada penambahan penjagaan nantinya.
Jangan sampai lengah ya.
Ini bikin mama bingung, tapi in a way semuanya make sense sih.
Karena memang ya itu tadi semuanya berunutan.
Ada sebab akibatnya dan takutnya keluarga kita terbawa.
Dan semalam juga saya, Randy, Riza.
Membuat sebuah rencana.
Jadi mobilnya Papa Surya itu dibawa oleh Riza dan Randy.
Bapak Surya saya suruh naik taksi online untuk pulang.
Mengecek apakah memang benar itu sebuah ancaman atau hanya orang iseng.
Dan betul itu ancaman.
Mobilnya diikutin lagi.
Kacanya dipukul, dilempar pakai batu.
Saya ikutin dari belakang naik motor.
Waktu coba kejar orangnya, ternyata mereka memang bener-bener.
Mereka punya komplotan yang cukup banyak.
Saya hampir ditabrak sama mobil juga.
Dari arah depan.
Untung bisa sedikit menghindar.
Alhamdulillah kamu bisa mengantisipasi ini semua ya.
Maksudnya bayangin nggak kalau kamu tidak mengantisipasi ini dan.
Pak Surya dan Bu Sarah yang ada di dalam mobil itu.
Kebayang nggak dilempar semua segala macam.
Tapi this is so like terorganisir sekali ya.
Maksudnya terencana dengan rapi.
This makes me worried.
Walaupun sudah bisa mengantisipasi ini semua.
Mama gak mau kehilangan kamu lagi.
Cukup mama kehilangan Roy.
Mama tahu kamu berusaha melindungi keluarga kamu.
Pak Surya, Bu Sarah semua, tapi please jaga diri kamu.
I don't wanna lose you.
Saya boleh tanya sesuatu?
Papa Surya sudah sedikit banyak bercerita.
Tentang masa lalu Andin.
Sempat membahas tentang Roy.
Dan mama yang sempat ke psikiater.
Saya ingin tahu lebih jauh.
Tentang adik saya yang meninggal.
Yang di mana Andin dituduh sebagai pembunuhnya.
Ya kalau memang.
Dan tidak masalah untuk mama mengingat-ingat kembali.
tak bisa dulu lalu
anda masih kenapa brock
saya tahu mereka masih betul
tapi mengapakah perang yang mereka lakukan
chirik iba si
Ini Al. Bahkan Saya ya lumayan sedikit.
Ayo kita berangkat.
Ya. Aduh, lucu banget.
Siapa yang bikin kuncir-kuncir itu?
Aku gak mau terlambat ke sekolah, Pa.
Nanti aku disetap.
Papa akan tepat waktu.
Ya. Ya udah.
Jangan terlalu dipikirin.
Cerita saya yang pertama.
Itu tanggung jawab saya.
Saya akan handle semuanya.
Saya akan pastikan keluarga saya aman.
Mama tidak akan memikirkan itu.
Kamu juga pikirkan keselamatan dan kesehatan diri kamu, oke?
Kamu melindungi keluarga kamu.
udah tenang ya
Resmi.
udah tenang ya

Ya.
Usah takut, ada papa di sini.
Aku bisa ngatasin ketakutan aku, Pa.
Makanya tadi pas papa tanya aku.
Aku takut atau enggak, aku bilang enggak kan.
Tapi ternyata.
tapi ternyata aku takut beneran pas sekarang

Meskipun kamu sudah dewasa.

Pernah menikah.

Kamu tetap anak kecil di mata papa dan mama.
putri kecil papa
putri kecil papa
Putri kecil.
Apa?
Meskipun banyak tindakan kamu, perbuatan kamu, sikap kamu.
Yang bikin papa marah, sedih.
yang bikin papa marah sedih
Tapi Papa akan selalu melindungi kamu.
Ya sayang ya.
Ya, aku sadar kok aku anak papa.
Yang selalu bikin masalah.
Yang nyusahin papa terus.
Papa juga gak suka keadaan seperti ini.
keadaan yang bikin kamu ketakutan seperti ini

Papa gak suka ngeliatnya.
Tapi jujur ada hal yang bikin papa senang.
tapi jujur ada hal yang bikin papa senang
Kamu kembali ke
Papa.
Papa jadi ngerasa.
Kamu masih butuh sama.
Papa.
Sampai kapan.

Akan selalu membutuhkan mama.
Papa. Ya.
Itu yang setiap orang tua.
Itu yang setiap orang tua.
Merasa dibutuhkan sama anaknya.
merasa dibutuhkan sama anaknya

Sampai.
Kapan pun ya.
Ah.
Tapi sebenarnya aku.
Aku nggak takut-takut banget sih.
aku gak takut takut banget sih
Yang gak nyaman aja sih.

Papa tahu gengsi kamu gede, Sa.
Cuman mengakui kalau kamu beneran takut.
Aja pakai diralat.
Yang penting kamu kembali ke papa.
Ya.
Kumohon perlindunganmu ya Allah.
Berikan keselamatan pada keluarga hamba dan orang-orang di sekeliling hamba.

Sumpah Ki, itu masalah gue.
Itu numpuk di otak.
Kayak otak gue tuh kayak pengen puff meledak.
Tau gak sih?
Kenapa sih emangnya?
Kok kayaknya berat banget gitu.
Baru ditinggalin berapa hari.
Cerita sama Kiki.
Kiki lagi di
Berat banget pokoknya, parah, parah Ki, parah Ki.
Ceritanya itu panjang.
Panjang kali lebar kali tinggi.
Pokoknya aduh panjang banget dah.
Lu jangan cie-cie kayak biasanya.
Jangan ngeluarin suara, gue tabok.
Ini itu ceritanya tuh sangat pelik.
Tau pelik kan?
Hati gue tuh sampai
Otak gue tuh kayak pengen meledak, tau gak?
Ih, berat banget ini kayaknya.
Ih, parah makanya. Tapi.
Ih, jangan bilang kalau Mama diajak nikah.
Diam, diam, Ki.
Gimana gue mau cerita kalau lo kayak begini?
Bisa tenang dulu nggak lo?
Ini ntar gue meledak, gue meledak.
Lu yang kena sasaran nih.
Kiki pengen tahu ada gosip apa.
Ya kan, ceritain dong pelan-pelan dong. Ayo napas dulu. Mir.
Gue kan harus nganterin Rena ke sekolah.
Aduh, ketemu dia lagi.
Ceritanya gue pending dulu.
Soalnya kalau gue cerita itu butuh 1000 halaman kayaknya deh.
Kayaknya tuh panjang banget episodenya.
Jadi nanti gue ceritain semuanya.
Kayak tadi jangan ya.
Ya, bener ya. Awas lu ya.
Soalnya gue pengen meledak banget, sumpah beneran.
Gue berangkat dulu.
Makasih lo udah pulang.
Peluk dulu ah. Ya ampun, kangen banget ya.
Udah ya, gue berangkat dulu ya.
Satu hal, Kiki tuh gak sabar di kondangan.
Ada hasilnya, Ibu.
Jangan cie-cie, gimana sih?
Ya, Mbak Mirna cepetan.
Mama ngeri banget sih denger cerita kamu itu.
Aku jadi nyesel nih cerita ke mama.
Takutnya mama kepikiran.
Lagian kan mama juga baru sembuh dari sakit, Ma.
Ren, ini tuh untung ya Mama denger cerita ini langsung dari kamu.
Coba kalau mama dengar dari orang lain.
Yaudah, yang penting mama jangan khawatir.
Insya Allah aku bisa jaga diriku.
Iya Ren, lagian Ren.
Siapa orang tua yang gak khawatir?
Anaknya tuh dalam bahaya.
Mama tuh gak khawatirin kamu aja.
Tapi Pak Al itu.
Kan dia belum pulih tuh dari ingatannya, Ren.
Aku minta doanya.
Yang terbaik buat aku dan orang-orang sekitar aku ya, Ma.
Tapi koren mama heran yuk.
Pak Al itu udah pulang masih aja.
Ada orang mau jahatin sama keluarganya dia itu.
Tapi aku salut lah sama Pak Al, Ma.
Beliau nggak akan.
Tinggal diam ketika.
Orang-orang sekitarnya diganggu, Ma.
Itu udah tekad beliau.
Iya ma, insya Allah.
Itu Mbak Bella gimana kabarnya?
Berhubungan baik kan sama dia?
Iya, masih kamu.
Alhamdulillah kalau gitu.
Kan dia lagi nginep di rumahnya.
Pak Al katanya mau jagain anak anaknya.
Sampai sekarang pun masih di sana kok, Ma.
Dan kemarin juga aku sempat ngobrol sama Bella.
Dari aku karena.
Agar hubungan kita.
Semakin membaik katanya.
Ya, aku sih.
Mencoba mengerti, Ma.
Meskipun agak aneh sih.
Yang biasanya aku.
Berangkat bareng ke kantor sampai.
Sharing sharing pun bareng sekarang udah jarang gitu.
Kamu itu kehilangan dia, Ren.
Kan biasanya kamu suka bareng-bareng.
Tuh ke kantor.
Makan bareng. Sekarang.
Tiba-tiba dia itu menjauh dari kamu.
Berarti kamu kehilangan dia.
Kamu belum yakin ya?
Mau buka hati kamu buat dia.
Tapi mama minta.
Kalian berdua itu untuk.
Siapa tahu ada jalan terbaik.
Buat kalian berdua.
Ya jujur sih ma.
Masih perlu waktu.
Aku juga bukan orang yang pantas.
Buat Bella, Ma.
Ya mama juga tahu kan.
Bella itu adalah pewaris.
Dari keluarganya almarhum Om Irfan.
Aku juga gak mau ada.
Berita berita miring yang nantinya.
Tersebar gitu ma.
Dan mama juga terseret nantinya.
Ren, Mama paham itu.
Tapi kan Mbak Bella selama ini juga nggak.
Menganggap rendah kita, Ren.
Kamu masih kepikiran sama Mbak Catherine.
Udah Ren, Mbak Catherine.
Udah tenang di alam sana.
Pasti dia juga.
Mau kamu itu melanjutkan hidup.
Kamu harus melanjutkan hidup kamu, Ren.
Buat orang lain.
Iya sih, Ma.
Sakit banget sih memang.
Dan sampai sekarang.
Pun aku masih merasa.
Selalu ada di sekitar aku, Ma.
Tapi betul kata mama.
Aku harus terus melanjutkan hidup.
Berusaha untuk membuka hati lagi.
Pokoknya mama doakan yang terbaik.